Menteri Keuangan Sri Mulyani memastikan pemerintah mendukung penuh pelaku usaha agar bisa bangkit di tengah masa pandemi COVID-19 saat ini.
Salah satu stimulus yang diberikan adalah keringanan pajak yang diberikan kepada pelaku usaha termasuk UMKM.
Dan berikut pernyataan Sri Mulyani dalam program Insight with Desi Anwar.
Pertama kemarin, pajak-pajak semuanya, pajaknya diturunkan atau pajaknya diberikan break, PPN-nya, akselerasi untuk restitusi.
PPh-nya diturunkan, PPh-nya diberikan diskon dulu untuk cicilannya, kemudian pajak PPh 21 untuk karyawan ditanggung pemerintah.
Pajak untuk usaha kecil dibebaskan atau ditanggung pemerintah, pajak impor bahan baku ditanggung pemerintah.
Semuanya itu supaya mereka.
Nggak mendapatkan tambahan tekanan, fokus mereka survive menghadapi COVID.
Kemudian pemerintah masih memberikan tadi jaminan-jaminan kalau mereka pinjam lagi kredit modal.
Karena banknya maupun perusahaannya masih sama-sama khawatir, pemerintah hadir memberikan jaminan.
Supaya mereka kembali lagi saling berinteraksi, pinjam sehingga mereka jalan lagi.
Dan kemudian pemerintah juga memberikan tadi stimulus, berbagai stimulus yang diberikan.
Ini tujuannya supaya bisnis
Confidence itu secara berangsur pulih.
Mereka pulih dari COVID dan mereka pulih bahwa kita tetap baik.
Dan policy-policy pemerintah untuk memperbaiki ease of doing business juga tetap dilakukan.